Hari sudah Bagus Rahmanto ditinggal istri tercinta untuk selama-lamanya.
Lima hari pasca kepergian Uu Trisnawati istrinya,
Bagus memberanikan diri menginjakan kaki di makam Keputih Surabaya.
Sebaris doa dipanjatkan Bagus di samping makam istrinya.
Yang semasa hidup mengabdi sebagai bidan di Puskesmas Merdoan Ayu, Surabaya.
Bagus tak pernah menyangka menjadi relawan COVID-19 di asrama haji adalah tugas terakhir Uut.
Bagus mengaku sempat khawatir dan meminta istrinya mengundurkan diri sebagai petugas puskesmas. Dia tetap nggak mau, nggak, saya mau pengen kerja. Tapi ini resikonya tinggi, saya bilang seperti itu. Nggak apa-apa, bismillah. Perasaan itu nggak tenang sama sekali. Kamu baik-baik aja tah, kerja di P3K itu kayak gimana kerjanya? Apa kamu merawat pasien positif?
Bagus berkisah, saat ditugaskan di asrama haji untuk memberi pelayanan pada pasien COVID-19, Uut sempat gelisah.
Lantaran tak ada kepastian terkait status kesehatannya.
Tak ada fasilitas tes corona atau perintah karantina mandiri.
membuat pasien covid sembilan belas terkait status kesehatannya
Dirinya menjadi pembawa virus yang dapat menularkan pada orang terdekat.
Nggak ada rapid, nggak ada karantina, isolasi mandiri, nggak ada apa-apa.
Langsung pelayanan seperti biasa.
Tak hanya Bagus, kepergian Uut juga membuat Sumarno ayah mertuanya terpukul.
Baginya, Uut adalah kebanggaan pahlawan yang bertugas melawan COVID-19.
Menantu yang seperti ya ramah sekali dengan orang tua, Mbak.
Ternyata mantu saya itu pahlawan.
Kini tak ada lagi sosok Uut Trisnawati dengan suara dan tawa cerianya yang biasa mengisi setiap sudut rumah Sumarno.
Data Ikatan Dokter Indonesia pada 15 Juli mencatat 61 dokter meninggal.
Sementara data Persatuan Perawat Nasional Indonesia mencatat 39 perawat meninggal akibat COVID-19.
Eka Rima, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.